Wah, gimana menurut kamu tuh melihat baju-baju yang dibuat sama Diana Putri? Keren.
Keren, keren banget. Saya mau langsung bilang ke Mbak Diana Putri aja ya.
Langsung aja, langsung aja. Sekarang kita sudah terhubung dengan Diana Putri.
Desainer Indonesia yang turut berpartisipasi di Los Angeles Fashion Week.
Kita langsung nih ya berhubungan dengan Mbak Diana di sana.
Ya, good morning Mbak Diana. What a gorgeous design. Saya senang sekali melihat itu semua.
Bagaimana tidurnya lebih nyenyak setelah Fashion Week yang kemarin?
Iya, Mbak, baru tidur tadi pagi jam 4 pagi.
Gimana sih Mbak rasanya bisa tampil di kancah internasional seperti itu, banyak mata yang melihat?
Pastinya pertama kali nervous banget, tapi saya sungguh bersyukur pada Tuhan Yesus.
Bahwa saya sudah diberikan kesempatan untuk boleh mempersembahkan yang terbaik untuk membawa nama Indonesia. Nah, Mbak Diana.
Mbak Nini ini dapat award ya, Best Designer Award begitu kan, dengan mengusung tema Garuda.
Itu ceritanya kayak gimana, Mbak Diana? Anda membawa apa namanya tema Garuda ke pentas internasional.
Seperti apa awal mula nih Mbak Diana punya gagasan itu?
Untuk Garuda itu tahun kemarin, Mas, waktu itu di New York.
Saya boleh memenangkan untuk Global Fashion Avenue Award sebagai Best Designer.
Itu untuk yang tahun kemarin.
Oke, tahun kemarin ya, yang sekarang ini yang di Los Angeles ini, begitu ya?
Yang kalau Queen D ini inspirasinya?
Tahun kemarin itu yang di New York ya. Yang di New York.
yang di new york iya iya yang sekarang di los angeles begitu kan ya
Ya, yang sekarang di Los Angeles.
Sama-sama keren sih Mbak, saya yakin Queen D ya.
Untuk temanya yang satu.
Itu inspirasinya juga ada nuansa-nuansa Indonesia yang dilekatkan pada karyanya Mbak Diana juga nggak yang kemarin ditampilkan?
Untuk yang Queen Bee ini lebih ke international taste.
Jadi ya tetap ada unsur-unsur Indonesia, tetapi secara implisit gitu, Mbak.
Mbak, bisa diceritakan tidak, Mbak?
Saya tahu bahwa untuk mencapai posisi Mbak Diana sekarang ini tidak mudah.
Pasti ada ceritanya, jatuh bangunnya.
Pemirsa di Indonesia ingin mendapatkan inspirasi langsung dari Mbak Diana.
Bagaimana awal mula Mbak Diana membangun karir Mbak Diana sampai akhirnya ada di posisi ini nih sekarang?
Pertama-tama sih saya membuat baju itu untuk diri sendiri karena saya susah untuk cari baju ya.
Kemudian dari situ mulai buatin untuk teman-teman.
Dari situ mulai berkembang gitu.
jadi ya akhirnya semakin banyak
Jadi ya.
Akhirnya semakin
Banyak gitu yang memesan baju.
Dan kemudian tahun kemarin saya mengikuti Couture Fashion Week di New York.
Dan puji Tuhan saya boleh memenangkan sebagai best designer.
Dan untuk yang tahun ini saya diundang Art Heart di LA Fashion Week untuk menjadi opening untuk semua rangkaian acara.
Nextnya mau tampil di mana, Fashion Week mana lagi nih, Mbak?
Karena dengar-dengar dapat undangan Fashion Week banyak negara.
Banyak banyak undangan sih, Mbak.
Cuma nanti saya harus discuss dulu dengan tim saya.
Mbak Diana Putri, terima kasih banyak ya sudah bisa berbincang bersama kami di Good Morning.
Apa namanya, ikut bangga juga bisa membawa nama Indonesia ke kancah internasional.
Terima kasih banyak.
Diana satu, mudah-mudahan saya bisa pakai karyanya Mbak Diana ya.
Ukurannya kayaknya susah ya.
Thank you, Putri. Terima kasih, Mbak Diana Putri.
Seru ya, aduh.
Senang deh melihat banyak sekali prestasi anak-anak ataupun warga-warga negara Indonesia yang ada di luar negeri sana ya.